Kami akan diwakili oleh Saudara Henry Yosodiningrat dan Saudara Andi Ignatius yang mulia.
Saudara ahli, pada tanggal 7 November.
Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi membacakan putusan nomor 02.
Garis miring MKMK garis miring L 11 garis miring 11 2023.
Yang menyatakan bahwa Hakim Konstitusi Anwar Usman.
Melakukan pelanggaran berat terhadap etika.
Karena mengadili dan memutus perkara nomor 90.
Garis miring PUU garis datar 2000.
Dengan potensi benturan kepentingan.
Yang kemudian memberikan keuntungan pada kerabatnya.
Yaitu Gibran Rakabuming Raka.
Selanjutnya, pada tanggal 5 Februari 2022.
Dkpp membacakan putusan nomor 130.
PKE garis datar DKPP 12 Romawi 2023.
Yang menyatakan pemohon, termohon.
Bahkan ketuanya diberikan sanksi peringatan keras terakhir.
Karena termohon menerima pendaftaran Gibran Rakabuming Raka.
Tanpa terlebih dahulu melakukan perubahan peraturan KPU nomor 19.
Hal ini menunjukkan bahwa awal mula kontestasi Gibran Rakabuming Raka.
Adalah pelanggaran etika berat.
Menurut ahli, apakah dua pelanggaran etika ini
Hanya berhenti pada pernyataan dan sanksi etika saja.
Atau kedua pelanggaran ini harus memiliki dampak lain.
Dan bernegara damai dalam dunia yang nyata.
Romo nanti dikumpulkan dulu pertanyaan.
Di dalam pembukaan Undang-Undang Dasar.
Jika kedua bukti yang saya kemukakan di atas tadi.
Putusan DKPP dan MKMK.
Dalam kehidupan berbangsa dan bernegara.
Dan apakah di kemudian hari.
Satu lagi yang mulia, Saudara Andi.
Romo ahli telah memberikan penjelasan yang terang benderang.
Tentang pentingnya etika dalam kita.
Melakukan kehidupan berbangsa dan bernegara.
Menyambung pertanyaan rekan kami yang tadi.
Adalah bagaimana analisa ahli.
Terhadap legitimasi seorang pemimpin.
Yang lahir dari suatu proses.
Yang cacat secara etika.
Atau keputusan etika tadi.
Hukum bisa melakukan koreksi.
Terhadap adanya pelanggaran pelanggaran etika.
Agar di kemudian hari.
Perjalanan kita dalam berbangsa dan bernegara.
Yang kemudian dibagi-bagikan oleh presiden.
Tanpa melibatkan pejabat kementerian.
Bagaimana ahli memandang tindakan presiden?
Tanpa mempertimbangkan aspek etika.
Ataupun malah hukum positif yang berlaku.
Saudara Hotman dan saya akan mengajukan pertanyaan.
Pak Romo, pertanyaan pertama saya adalah.
Tadi Bapak mengatakan presiden yang baik.
Kalau ada presiden di tahun 2000.
Membagikan bansos dan pelinos.
Sebesar 408 triliun. Mic-nya dekatkan, Pak.
Kemudian tahun 2022 431 triliun.
Ya. Jadi tahun 2021 408 triliun.
Tahun 2022 431 triliun.
Apakah itu pemerintah yang baik?
Tadi kan Bapak menyinggung soal fakir miskin.
Tapi sudah 400 lebih.
Pansos dan Pelinos. Yang kedua, tadi Romo mengatakan bahwa presiden seperti
Terpadu Kesejahteraan Sosial dan satu lagi PTKE.
Pensasaran percepatan penghapusan kemiskinan ekstrim.
Data penduduk itu sudah ada semuanya.
Presiden hanya simbolik di awal membagikan bansos.
Sesuai dengan data yang sudah ada di kementerian masing-masing.
Selanjutnya dilanjutkan oleh kementeriannya.
Jadi presiden tidak pernah mengambil, tidak pernah membagikan bansos di luar data yang sudah ada.
DTKS dan P3KE sesuai dengan data kementerian.
Dari mana Pak Romo tahu bahwa presiden itu seolah mencuri dari uang bansos lain untuk dibagi-bagikan?
Padahal Pak Romo tidak tahu praktek pembagian data itu sudah ada.
Datanya lengkapnya, data lengkapnya yaitu namanya KPM.
Ya sudah tadi pertanyaan Pertanyaan Pak Hotman yang kedua juga sudah bisa ditangkap, Pak. Pertanyaan saya.
Ya, karena tadi kan Beliau mengatakan presiden seolah-olah pencuri mengambil uang untuk bansos. Jangan diulang-ulang.
Makanya saya tanya, itu dia tidak ambil tapi ada datanya.
Ya, sudah. Terima kasih. Ya, baik.
Terima kasih yang mulia.
Kita paham dalam filsafat bahwa etik adalah filsafat tentang moral.
Filsafat tentang praksis manusia.
Kant mengatakan bahwa norma-norma moral semacam itu.
Tidak dibentuk oleh manusia, oleh satu lembaga atau negara atau apa pun.
Tapi sesuatu yang lahir dari konsen.
Manusia, dan karena itu dia tahu mana yang salah, mana yang benar, mana yang baik, mana yang buruk.
Kalau kita mengikuti filsafat semacam itu.
Kita sampai pada kesimpulan bahwa norma etik sebenarnya lebih tinggi daripada norma hukum.
Bukankah Aquinas mengatakan bahwa norma hukum yang bertentangan dengan norma moral
Tidak pantas dianggap sebagai suatu norma hukum.
Summa Theologia yang tentu Romo lebih paham daripada saya.
Pertanyaannya, pada sisi lain kita mengenal teori tentang hierarki perundang-undangan.
Hierarki norma di dalam hukum itu sendiri.
Kita mengenal ada norma yang lebih tinggi, yang bersifat lebih mendasar.
Ada norma menengah, ada norma rendah.
Ada norma yang bersifat pengaturan-pengaturan teknis.
Antara etik dalam filsafat dan etik yang dibicarakan dalam forum ini.
Yaitu etik yang terkait dengan kode etik.
Yang menjadi kewenangan dari Mahkamah MKMK.
Jadi kewenangan DKPP untuk melakukan pemeriksaan dalam satu proses peradilan etik.
Etik seperti itu, saudara saksi, agak berbeda dengan etik yang kita pahami dalam filsafat.
Dan berbeda konteksnya dalam hierarki norma-norma.
Kalau merujuk kepada Kant, merujuk kepada Aquinas, merujuk kepada Ibnu Hazm atau Imam Ghazali.

Tapi kode etik yang sekarang ini adalah.
Kode etik yang diperintahkan oleh undang-undang.
Dalam Undang-Undang MK, dalam Undang-Undang KPK, dalam Undang-Undang Advokat.
Dan itulah yang diadili, yang dijadikan dasar mengadili pelanggaran kode etik.
Bukan pelanggaran kode etik seperti yang dipahami oleh Immanuel Kant dan Thomas Aquinas.
Apakah Romo bisa membedakan antara norma dalam filsafat?
Norma etik dalam filsafat dan norma etik dalam pengertian.
Norma etik yang dibentuk atas perintah satu undang-undang.
Yang kedudukannya tidak akan mungkin lebih tinggi daripada undang-undang itu sendiri.
Persoalannya adalah apakah pelanggaran etik dari filsafat?
Membuat implikasi kepada penyelenggaraan negara harus begini, harus begini.
Ataukah pelanggaran kode etik sebagai code of conduct?
Di dalam norma etik yang dijadikan dasar keputusan DKPP dan MKMK.
Apakah itu akan menggeser satu keputusan yang didasarkan atas norma undang undang?
Baik, dari Bawaslu ada pertanyaan?
Dari hakim yang mulia Prof Arief, silahkan.
Baik, terima kasih Yang Mulia Ketua.
Terima kasih ahli Romo Magnis yang sudah memberikan beberapa catatan.
Di dalam proses penyelesaian PHPU Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Sebetulnya banyak yang akan saya sampaikan.
Tapi kalau terlalu banyak kita berdiskusi kayaknya tidak elok ya.
Indonesia itu adalah negara yang mempunyai karakter tersendiri.
Baik dalam berhukum maupun berdemokrasi.
Karakter itu melekat pada ideologi yang dipilih oleh bangsa Indonesia.
Sehingga hukum dan demokrasi di Indonesia saya sebut berkarakter Pancasila.
Kemudian karena itu, maka di Indonesia.
Secara semestinya dan solen.
Itu harus dijunjung tinggi.
Saya juga teringat kemudian ada semacam pepatah begini.
Nah, sekarang kaitannya dengan persoalan konkret.
Demokrasi di Indonesia dengan acuan-acuan ideologi dan filsafati yang demikian ini.
Pertama, mohon perhatian bahwa otak saya berumur 87 tahun.
Berarti belum tentu saya masih.
Masih ingat semua pertanyaannya. Bisa.
Kalau saya mulai dari belakang.
Tentu saja bagi Indonesia.
Etika, kesadaran akan nilai.
Sejak permulaan merupakan salah satu unsur yang mempersatukan suatu masyarakat yang amat majemuk.
Mulai dari penolakan penjajahan.
Dari persatuan perasaan kita satu bangsa.
Dari kesediaan saling menghormati dalam Pancasila.
Jadi etika memang amat penting dan tentu juga harus terlaksanakan dalam rangka hukum.
Antara etika dan etika di dalam rangka hukum.
Suatu ketentuan etis yang tidak dirumuskan dalam hukum.
Memang tidak bisa ditindak oleh yudikatif.
oleh para hakim sistem dan juga yang memiliki hak hak yang tidak diperlukan
Itu menjadi unsur untuk menilai.
Bagaimana kualitas seseorang atau juga suatu lembaga.
Dinilai. Dibantu kalau.
Suatu bidang merumuskan kode etik.
Dalam poin-poin yang relevan, hal-hal yang perlu diperhatikan.
Jadi memang pelaksanaan para hakim dalam sistem yudikatif.
Mesti atas dasar undang-undang.
Di situ muncul pertanyaan yang di Jerman muncul keras.
Apakah hakim boleh mendasarkan diri pada suatu ketentuan hukum?
Harusnya diketahui ya, tidak berarti ada susunan resmi tidak boleh dipakai.
Ada hakim yang sesudah Perang Dunia Kedua dihukum karena menjatuhkan.
Vonis atas dasar hukum yang berlaku.
Jadi masalah hukum kodrat itu sudah over.
Sekurang-kurangnya kita mempunyai hak hak asasi manusia.
Yang sekarang juga ada dalam undang-undang dasar kita.
Diharapkan bahwa disadari bahwa etika tidak boleh dilanggar.
Bagaimana itu masuk dalam hukum?
Tentu tidak bisa dikatakan.
Mengenai bansos, saya tidak mengatakan apa pun tentang yang dilakukan.
Saya melakukan kalau seorang presiden yang sebetulnya tidak mengurus.
Langsung kementerian mengambil bansos yang sudah disediakan di situ.
Untuk kepentingan politiknya, maka itu pencurian.
Apakah itu terjadi di Indonesia?
Saya bukan ahli mengenai hal hal itu.
Saya hanya melihat kasus secara teoritis.
Tetapi misalnya kalau dibagikan tanpa memperhatikan bahwa itu untuk para fakir miskin.
Lalu mengenai dampak kalau pernyataan pelanggaran etika oleh Mahkamah.
Makalah Majelis Kehormatan diabaikan.
Tentu saja itu memberi kesan bahwa asal.
Ada kekuasaan, maka bukan hanya etika tetapi juga hukum tidak perlu diperhatikan.
Jadi penguasa bisa mengatakan abaikan saja.
Itu dengan sendirinya memperlemah sekali struktur negara seperti negara hukum.
Indonesia itu adalah negara.
Dan mengabaikan pernyataan bahwa suatu keputusan merupakan pelanggaran etika yang berat.
Saya dari sudut etika hanya bisa mengatakan merupakan sendiri pelanggaran etika yang berat.
Dan kalau masyarakat mengalami bahwa
Secara berat bisa dilanggar demi suatu tujuan politik.
Dengan sendirinya faham mengenai penguasa yang melakukan itu.
Akan turun, akan ditaati karena dia berkuasa, tidak karena keyakinan lagi.
Akibatnya, kalau mengikuti Immanuel Kant,
Kan justru menunjukkan kalau suatu negara ditata menurut undang-undang yang adil dan bijaksana.
Tidak perlu usaha etika tinggi.
Orang dengan sendirinya akan taat karena paling masuk akal hidup sesuai dengan undang-undang.
Kalau sebaliknya negara tidak memperhatikan itu.
Orang secara etis tidak akan merasa melakukan apa-apa kalau tidak taat pada negara.
Hanya akan memperhatikan supaya tidak kena.
Seperti di lalu lintas kalau kita dengan motor.
Lawan arus itu pertimbangan.
Belum tentu saya jawab semuanya.
Ya itu ahli tidak menjawab juga boleh kok.